Lebih dari 300 personel gabungan dikerahkan untuk membantu proses evakuasi korban tanah longsor di Kecamatan Cisolok, Sukabumi, Jawa Barat.
Memasuki hari ke-6 pencarian korban longsor, tim SAR masih terkendala medan yang sulit untuk mengevakuasi korban.
Ketebalan tanah mencapai 7 meter hingga Jumat kemarin, tim SAR gabungan telah menemukan 22 jenazah dari 33 korban yang dinyatakan hilang dalam musibah tanah longsor.
Di hari kelima pencarian korban, tim SAR gabungan menemukan 4 jenazah korban longsor di Dusun Cimapak, Desa Sirna Resmi Cisolok, Sukabumi.
Jenazah korban ditemukan tertimbun tanah sedalam hampir 7 meter.
Selain tebalnya material longsor, kondisi jenazah yang mulai membusuk menyulitkan proses evakuasi.
Tim DVI Polda Jawa Barat mengidentifikasi keempat jenazah itu melalui proses pemeriksaan postmortem.
Korban yang ditemukan itu terdiri dari 3 perempuan dan 1 laki-laki.
Setelah jenazah berhasil diidentifikasi, jenazah langsung diserahkan kepada keluarga korban untuk dimakamkan pada Jumat malam.
Pemakaman dilakukan di tempat pemakaman umum Cimapang.
Penanganan pasca longsor di Dusun Cimapak, Desa Sirna Resmi Cisolok diprioritaskan pada pencarian korban yang masih tertimbun material.
Alat berat tetap dikerahkan untuk mengeruk material longsor di sejumlah titik yang menjadi fokus pencarian.
Tanah longsor di Dusun Cimapak, Desa Sirna Resmi Sukabumi, terjadi beberapa jam sebelum malam pergantian tahun baru.
Saat itu, hujan deras yang terjadi sejak pagi hari membuat tebing longsor dan menimbun permukiman warga di bawahnya.
Sesaat setelah tanah longsor terjadi, proses evakuasi pertama dilakukan dengan peralatan seadanya untuk mengeluarkan warga dari reruntuhan rumah yang tertimbun tanah longsor.
Saat itu tim penyelamat kesulitan menggunakan alat berat akibat kontur tanah yang terjal.
Bahkan sesaat setelah tanah longsor terjadi, BNPB mencatat ada 4 kali peristiwa longsor susulan meski dalam skala lebih kecil.
Namun sehari setelah peristiwa itu terjadi, alat berat mulai bisa dikerahkan di lokasi untuk mengevakuasi para korban yang masih tertimbun.
BMKG memprediksi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat masih akan terjadi di wilayah Sukabumi dan sekitarnya hingga pekan depan. Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi di Sukabumi, Jawa Barat. Kiki, selamat siang. Setelah kemarin tim SAR gabungan menemukan 4 korban lainnya, apakah hingga kini sudah ada korban lagi yang ditemukan, Kiki? Selamat siang, Hanum. Betul, kemarin sore memang sudah ada 4 jenazah yang kembali ditemukan oleh tim gabungan yang bertugas di titik bencana. Namun hingga saat ini kurang lebih 6 jam proses pencarian sudah dilakukan pada hari ke-6 di Cisolok, Kabupaten Sukabumi ini belum membuahkan hasil dari 11 jenazah yang hingga kini masih belum juga ditemukan. Hal ini dikarenakan memang ada sejumlah faktor kendala begitu. Kalau tadi kami berbincang bersama dengan Danrem 061 Surya Kancana, Kolonel Infanteri M. Hasan, salah satu faktor yang kemudian menyebabkan pada akhirnya pada shift 1 ini belum juga ditemukan sejumlah korban yang berjumlah 11 orang ini dikarenakan ketebalan longsor, Hanum. Tadi pagi kami sempat memantau langsung ke titik bencana, sebetulnya berapa ketebalan longsor yang kemudian mengakibatkan sulitnya evakuasi dari sejumlah jenazah yang kemudian diperkirakan tertimbun di dalam longsor ini. Kurang lebih kedalaman dari material longsor ini mencapai 6 hingga 7 meter, meskipun
Begitu memang ada 6 sektor upaya pencarian, bahkan dari tim gabungan pun sudah memberikan patok-patok khusus, Hanum.
Jadi memang kurang lebih tadi saya hitung ada lebih dari 5 patok yang kemudian sudah ditancapkan di sejumlah sektor.
Di sektor 4, 5, dan juga 6 yang diduga di bawahnya itu merupakan sejumlah korban yang hingga saat ini masih tertimbun.
Artinya sudah memasuki hari ke-6 proses pencarian, artinya sudah 6 hari pula jenazah yang kemudian belum ditemukan ini sudah tertimbun.
Sehingga memang nantinya ketika memang sudah dievakuasi dan juga ditemukan, proses identifikasi pun menurut dari tim DVI yang bertugas ini akan semakin sulit.
Kalau kemarin sejumlah korban yang kemudian sudah berhasil ditemukan ini, proses identifikasi ini tidak begitu sulit dilakukan, Hanum.
Karena memang data-data dari pihak keluarga, cek dan recheck dari pihak keluarga ini cukup membantu untuk kemudian bisa memverifikasi apakah ini merupakan keluarga korban atau tidak.
Namun yang jelas dari tim DVI sendiri meskipun sudah 6 hari tertimbun dalam jenazah ini sudah menyiapkan langkah-langkah antisipatif agar kemudian proses identifikasi ini nantinya tidak akan berlangsung lama begitu.
Kemarin siang kami memantau dari tim DVI Polda Daerah Jawa Barat ini melakukan sejumlah pengumpulan sampel dari pihak keluarga.
Hal ini dilakukan agar kemudian nanti proses identifikasi bisa semakin cepat.
Kemarin identifikasi dilakukan kurang lebih memakan waktu 1 hingga 3 jam.
Kemudian langsung diberikan pihak keluarga dan langsung pihak keluarga ini melakukan pengkebumian.
Begitu. Bahkan tidak ditunggu-tunggu hingga pagi hari, bahkan pada malam hari pun pemakaman pun dilakukan.
Hal ini dilakukan karena memang untuk melakukan proses percepatan begitu agar kemudian sejumlah jenazah ini bisa dimakamkan secara layak begitu.
Hanum, terus terang kalau saya boleh gambarkan kepada Anda di hari pertama hingga hari ke-6 ini.
Ini suasana di posko utama di Kecamatan Cisolok Sukabumi.
Ini sudah semakin kondusif dibandingkan dengan beberapa waktu lalu.
Kalau beberapa waktu lalu masih banyak keluarga yang kemudian berdatangan harap-harap cemas menunggu informasi.
Apakah setiap jenazah yang kemudian dibawa dari bawah saya ini ke posko utama ini merupakan keluarga mereka atau bukan.
Namun saat ini rasa-rasanya sudah semakin kondusif.
Karena memang hearing dialog terus dilakukan kepada sejumlah warga untuk tetap tenang, tetap sabar menunggu informasi lebih lanjut.
Karena memang petugas di lapangan bekerja secara maksimal Hanum untuk kemudian bisa mendapatkan.
11 korban yang hingga kini masih belum juga ditemukan begitu.
Dan memang rencananya tanggap darurat bencana di Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi ini akan terus berlangsung hingga hari Minggu esok, Hanum.
Artinya kita tidak memiliki banyak waktu untuk kemudian bisa melakukan upaya pencarian.
Ketika memang hari Minggu esok masih ada beberapa jenazah yang kemudian belum juga ditemukan oleh tim gabungan ini.
Rencananya nanti dari tim Basarnas, tim gabungan TNI Polri akan berkomunikasi dengan sejumlah warga.
Apa sebetulnya yang mereka inginkan? Apakah tanggap darurat akan diperpanjang atau dihentikan?
Kita masih menunggu dan harapannya adalah pada hari ini benar-benar bisa ditemukan.
Paling tidak adalah sebuah harapan begitu ya bagi seluruh warga yang kemudian saat ini di kanan kiri saya, depan belakang saya yang masih harap-harap cemas menunggu kepastian dari tim untuk menyelamatkan 11 jenazah yang saat ini diduga masih tertimbun di dalam material longsor.
Baik, Kiki Haryadi, ini kemarin kan.
Pak Sutopo sempat mengemukakan rencana terkait dengan relokasi warga.
Apalagi kita tahu bahwa dalam kurun waktu 8 tahun terakhir ini lokasi ini selalu menjadi langganan banjir begitu, karena ketika hujan deras lalu menjadi longsor begitu.
Terkait dengan relokasi warga, apakah sudah ada pembicaraan lokasi ke mana kira-kira para warga ini bisa membangun rumahnya kembali dan tidak di lokasi yang sama seperti kejadian longsor saat ini, Kiki?
Benar, Hanum, catatan BNPB kemudian juga dari PVMBG mengatakan bahwa memang di Kabupaten Sukabumi ini tercatat ada 33 titik yang kemudian menjadi rawan terjadinya tanah longsor, bahkan bisa menimbulkan banjir bandang.
Dan salah satu yang kemudian terdampak paling parah atau bisa dikatakan di level menengah hingga tinggi adalah di tempat saya melaporkan ataupun longsor yang kemudian terjadi.
Ini merupakan zona berwarna merah, artinya memang zona berwarna merah ini merupakan zona rawan longsor menengah hingga tinggi.
Sehingga memang upaya relokasi ini menjadi penting untuk kemudian dilakukan.
Hanum, saya gambarkan kepada Anda bagaimana sebetulnya kondisi di lapangan.
Kalau saya boleh gambarkan kepada Anda, ini merupakan perbukitan, kemudian penurunan.
Tebingnya pun ini merupakan tebing yang kemudian kemiringannya mencapai 30 derajat.
Artinya ini merupakan tebing yang cukup terjal yang seharusnya dihindari oleh sejumlah penduduk untuk kemudian tidak berada di tempat ini ataupun berada di tempat yang lebih aman.
Namun kalau berbicara mengenai relokasi,
Nampaknya belum ada informasi ataupun komunikasi lebih lanjut dari pihak-pihak terkait.
Karena 3 hari yang lalu Gubernur Provinsi Jawa Barat Ridwan Kamil sempat meninjau ke lokasi ini.
Dan juga kami pun menanyakan lebih lanjut kepada Ridwan Kamil.
Apa langkah selanjutnya selain upaya pencarian yang akan dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat?
Namun Ridwan Kamil pada hari itu dan bahkan hingga hari ini kami juga belum mendapatkan informasi apakah upaya relokasi akan dilakukan atau tidak.
Namun yang jelas upaya pemetaan, pengkajian, upaya relokasi ini akan tetap dilakukan.
Oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Bahkan kemarin juga Menteri Sosial Agus Gumiwang juga sempat mengatakan bahwa memang tidak hanya akan di-cover oleh pemerintah daerah setempat.
Dalam hal ini adalah pemerintah Kabupaten Sukabumi dan juga Provinsi Jawa Barat.
Namun juga pemerintah pusat akan mengambil langkah juga untuk melakukan relokasi-relokasi.
Karena memang itu tadi sesuai catatan BNPB, 33 titik di Kabupaten Sukabumi ini menjadi rawan longsor.
Itu artinya upaya upaya itu harus betul betul dilakukan.
Karena mengingat Provinsi Jawa Barat ini akan memiliki
Status siaga bencana hingga Mei 2019 mendatang.
Tidak menutup kemungkinan sejumlah bencana-bencana susulan ini akan terjadi.
Sehingga memang upaya itu harus segera dilakukan.
Hanum, agar kemudian bisa mengurangi korban jiwa.
Hingga saat ini juga upaya terus dilakukan.
Karena memang dua shift akan dilakukan.
Kurang lebih hingga pukul 19 malam hari nanti upaya pencarian akan terus dilakukan.
Kita harapkan paling tidak hingga sore hari nanti ada sejumlah jenazah yang bisa diangkat di dalam material longsor.
Juga dilakukan identifikasi oleh tim DVI Polda Jawa Barat.
Kita berdoa bersama-sama, Kiki.
Semoga ada temuan baru jenazah korban dari tumpukan longsor tersebut.
Terima kasih Kiki Haryadi atas laporan Anda langsung dari Sukabumi, Jawa Barat.